Kita ke informasi pertama, akibat diguyur hujan deras selama beberapa hari,
Banjir merendam ribuan rumah warga di 7 desa di Cilacap, Jawa Tengah.
Ketinggian air mencapai 30 cm hingga 1 meter.
Inilah kondisi banjir yang menggenang di wilayah Desa Gunung Reja.
Kecamatan Sidareja, Cilacap, Jawa Tengah, sejak Selasa lalu.
Memasuki hari ketiga pada Jumat pagi, genangan banjir masih menggenangi jalan-jalan desa.
Dan sejumlah permukiman penduduk.
Berdasarkan data dari BPBD Cilacap, banjir akibat hujan deras yang mengguyur wilayah Sidareja ini
Telah merendam lebih dari 2.000 rumah yang tersebar di 7 desa.
Meski mulai surut, namun di sejumlah titik banjir masih menggenangi rumah penduduk.
Dengan ketinggian antara 30 cm hingga 1 meter.
Genangan air sulit hilang karena sungai di wilayah ini mengalami pendangkalan.
Wilayah Sidareja merupakan dataran rendah yang setiap tahunnya terendam banjir jika musim penghujan.
Genangan kali
Ini menggenangi ada di 7 desa di Kecamatan Sidaja.
Kemudian di Kecamatan Kedung juga ada 4 desa.
Di Kecamatan Tansari ada dua desa.
Ini untuk genangan saat kesulitan.
Kemudian untuk kalau pemukiman yang terendam itu mungkin ada 2.000 lebih.
Akibat terendam banjir, belasan keluarga terpaksa mengungsi.
Di sejumlah titik yang disediakan oleh BPBD Cilacap.
Salah satunya di Koramil Sidareja.
Di sini setidaknya ada belasan kepala keluarga mengungsi.
BPBD telah menyediakan bantuan makanan dan air mineral di tempat pengungsian ini.
Kalau untuk di posko ini ada berapa KK, Bu? Oh, kayaknya 18. 18. 18 KK. Bu.
Cilacap mengimbau warga untuk waspada jika genangan banjir kembali meninggi seiring hujan deras yang mengguyur.
Pasalnya musim penghujan diperkirakan masih akan berlangsung lama.